Gimana jalan-jalannya kemarin sama Davin?
Gak ada masalah kan?
Gak ada masalah kok, Om.
Malah aku tuh seneng banget bisa jalan sama Davin.
Jadi gini loh, Om.
Temen-temennya Rifki itu gak suka kalau Rifki deket sama Michelle.
Karena kalau Rifki deket sama Michelle, Rifki jadi sering kena hukuman, Om.
Ya, Michelle itu mukanya sih emang polos ya, Om, ya.
Tapi kelakuannya gak sesuai, Om, sama mukanya.
Kamu awasin Rifki kalau di sekolah.
Dan bantu juga supaya Rifki ngejauhin Michelle.
Oh iya Om, tentu Om. Aku bakal jalanin amanat Om.
Kamu masih peduli sekali sama Rifki.
Akhirnya gue bener-bener dapet kepercayaan penuh dari Om Roy.
Dan dengan begini, gue bisa dengan leluasa deketin Rifki.
Sel, aku bantu ya.
So, sama gue aja ya, oke?
Gue bantu. Mau ke rumah sakit? Coba lihat dulu mana lukanya.
Eh, lo telat pedulinya.
Misalnya kayak gini, gara-gara kelakuan lo tau gak?
Ini semua gara-gara.

gue sorry banget ya gue gak sengaja
Kalian bisa keluar sekarang. Keluar sekarang.
Gue gak mau ngomong sama kalian berdua, ngerti gak?
Kita harus ke rumah sakit, Sal. Aku aja, Sal, aku yang bawain.
Mau gue anterin sampai depan?
Keluar, keluar, keluar.
Gak usah ganggu gue.
Urusan kita belum selesai.
Kan gue udah bilang, jauhin Michelle.
Lo udah liat kan? Gara-gara kelakuan lo, Michelle jadi terluka.
Ini semua gara-gara lo yang tiba-tiba masuk pukul gua.
Tadinya gue sama Michelle baik-baik aja kok, kita lagi seru.
Lu aja yang ganggu.
Masalah masih sama ya.
Ngerasa manusia paling bener loh.
Biang masalahnya tuh ada di lo, tau gak?
Lu aja yang gak sadar.
Gue gak akan biarin lo ngerebut apa pun lagi dari gue.
Gua sama sekali gak pernah ngerasa gua ngerebut apa pun dari lo.
Berarti hati lo ada yang salah tuh.
Ini aku Aldino, Sel.
Bukain pintunya dong.
Si Rifki udah pergi tuh.
Gimana jalan-jalannya kemarin sama Davin?
Gak ada masalah kan?
Kalau Dewi bilang ke papa soal gue yang ninggalin dia di jalan, bisa gawat nih.
Gak ada masalah kok, Om. Malah aku tuh seneng banget bisa jalan sama Davin.
Syukur kalau begitu.
Aku udah bilang sama papa aku untuk promosiin Om di kantor supaya Om bisa naik jabatan.
Wah, makasih banyak loh, Wi.
Pokoknya kalau perlu apa-apa, hubungi Davin aja ya.
Jangan sungkan-sungkan loh.
Aku juga terima kasih, Om.
Om sama Davin udah baik banget sama aku.
Gak perlu terima kasih, sudah sewajarnya kok ya.

Kok Rara Yocin gak baca-baca chat Opa sih?
Jangan sampai Rara datang ke sini, terus ketemu Dewi dari sini.

Temennya bukan diajak ngobrol, malah main handphone aja.
temennya bukan diajak ngobrol malah main handphone aja
Pa.
Maaf ya Pak, jadi nunggu lama.

rara sengaja gak kasih tau opa davin
Supaya nanti jadi surprise.
Opa Davin pasti seneng.
Gak sabar deh mau ketemu Opa Davin.
Rasanya kangen banget.
Padahal semalam kan baru ketemu.
Mau.
Harusnya jam segini dia masih di rumah sih, belum berangkat.
Pasti masih marah sama gue.
Sini aja lah.
Pasti papa tadi udah ke sini.
Karena di makamnya mama udah ada taburan bunga.

Kalau Rifki belum bisa banggain papa sama mama.
Rifki akan selalu doain mama kok.
Rifki gak akan pernah lupa sama mama.
Dan sampai kapan pun.
Gak ada orang yang bisa gantiin mama.

Ngapain sih Papa pakai nunjukin foto Davin kecil segala?
Malu-maluin tau, Pa.
Kenapa sih, Pin?
Nah, ini waktu umur 2 tahun.
Kalau di foto, Davin tuh selalu senyum.
Tapi aslinya cengeng.
Makasih ya, Pak.
Vin, waktu kecil lo lucu juga ya.
Loh, sekarang memang gak lucu ya?
Sama kok Om, lucu juga.